Banjir terjadi di sejumlah lokasi di Bandung pada Kamis petang. Banjir ini terjadi
Akibat hujan deras selama sekitar 2 jam yang mengguyur kota Bandung. Salah satunya terjadi
Di kawasan Pasteur. Di jalan yang merupakan pintu masuk dan keluar utama kota Bandung ini, hujan.
Lebat menyebabkan drainase meluap dan sejumlah kendaraan nyaris hanyut terbawa arus air di.
Kawasan Sukamulya, Babakan Jeruk, Bandung. Banjir dengan ketinggian 1 meter ini mengakibatkan 3
Kendaraan terjebak di ruas jalan. Banjir juga menyebabkan kemacetan total di ruas Jalan Dr.
Junjunan sepanjang 3 km. Pokoknya ya, hujannya lagi gede. Hujannya gede? Iya. Mulai jam berapa, Kang? Dari jam tadi jam 5. Dari jam 5, terus?
Selain itu, hujan deras juga menyebabkan ruas jalan Pagarsih terendam banjir.
Hingga setinggi 70 cm. Tim Liputan CNN Indonesia.